Bawahnya mungkin sudah kelihatan kecoklatan.
Emang dia butuh bintang oke.
Antar perusahaan tambang itu pun finalnya nggak jadi karena pihak Antamnya nggak.
Yang dikeluarkan oleh negara, surat utang misalnya, bunganya akan lebih tinggi.